Kita masuk ke informasi yang pertama, pemirsa. Kawasan Puncak, Jawa Barat.
Biasa menjadi tujuan wisata saat libur panjang.
Nah, jika libur panjang akhir pekan ini.
Anda punya rencana liburan ke puncak?
Sepertinya harus ekstra hati-hati dan juga waspada mengingat telah terjadi bencana longsor Rabu malam lalu.
Benar sekali, longsor yang terjadi jelang hari liburan Paskah ini menyebabkan tebing ambles sedalam 40 meter.
Setelah longsor terjadi, beredar juga video amatir yang merekam terjadinya pergeseran tanah.
Inilah detik-detik terjadinya longsor di Puncak Pas yang terjadi tanggal 28 Maret lalu yang berhasil diabadikan warga.
Longsor ini terjadi di lokasi perbaikan bahu jalan yang sedang dilakukan.
Longsor di tempat ini bukan kali pertama.
Pada 5 Februari lalu, di sini juga pernah longsor.
Sehingga Kementerian Pekerjaan Umum memasang bronjong untuk menahan pergerakan tanah.
Tapi justru longsor kembali terjadi.
Longsor kali ini mengakibatkan tanah amblas dalam 40 meter.
Kedalaman longsor yang mencapai 40 meter ini membuat petugas kesulitan untuk menurunkan alat berat untuk memindahkan material longsor.
Sementara alat berat hanya membersihkan dan merapikan pembatas jalan di sekitar lokasi kejadian.
Belum diketahui secara pasti penyebab longsor.
Tetapi bila mengacu pada kesimpulan Kementerian PUPR dan KLHK dari longsor Februari,
Ada beberapa faktor yang melatar belakangi.
Di antaranya intensitas hujan, erosi, dan yang tak kalah penting adalah alih fungsi lahan yang masif di kawasan puncak.
Imbas dari peristiwa ini, akses jalan di kawasan Puncak Pas ditutup sampai waktu yang belum ditentukan.
Penutupan jalan dimulai dari kawasan Gunung Bas atau 4 km dari lokasi longsor.
Sehingga kendaraan dari Jakarta menuju Cianjur dan sebaliknya.
Dialihkan via Cibubur, Cileungsi, Jonggol, Cariu sepanjang 86 km.
Area longsor pun sudah ditutupi terpal dan seng.
Hal ini dimaksudkan agar lokasi longsor tidak menjadi tontonan warga yang melintas.
Jalur ini masih tertutup bagi kendaraan roda 4 dan Taman Safari menjadi titik terakhir yang dapat dilalui.
Ya, kita akan langsung pantau kondisi terkini longsor di jalur Puncak Jawa Barat yang sudah terhubung.

Bertepatan dengan long weekend pada hari ini.
Apakah kawasan Puncak masih dipadati wisatawan setelah seperti yang kita tahu terjadi longsor pada Rabu lalu?
Dan juga bagaimana dengan pengalihan arusnya, Mila?
Selamat pagi Hanum dan Prabu, betul bahwa hari ini sudah menginjak long weekend.
Saya pantauannya dari pagi bertempat di Persimpangan Gadog, Bogor, Jawa Barat.
Kami melihat arus kendaraan dari arah Jakarta menuju ke puncak ini sudah mulai padat ya.
Tadi pantauan udara dari kamera drone juga menunjukkan bahwa ada antrian kendaraan sepanjang kurang lebih 200 sampai 300 meter.
Bertepatan keluar dari gerbang tol Ciawi sampai menuju ke lampu merah di persimpangan Gadok ini.
Nah, berkaitan dengan kemudian yang ditanyakan oleh Hanum, bagaimana wisatawan ya dari arah Jakarta, apakah terganggu akibat longsor yang terjadi di kawasan Puncak Pas pada hari Rabu semalam?
Kami tadi mengkonfirmasi Hanum dan Prabu kepada Kasat Lantas Polres Bogor.
Yakni AKP Hasbi.
Ristamai menyatakan bahwa sebenarnya kalau untuk arus lalu lintas, terutama wisatawan yang akan berlibur di kawasan Puncak ini tidak terlalu terpengaruh.
Mengingat sebenarnya okupansi hotel di kawasan Puncak sendiri sudah full book bahkan sejak hari Kamis malam.
Begitu ya. Jadi arus lalu lintas dan juga wisatawan dari arah Jakarta tidak perlu khawatir, masih bisa menghabiskan waktu akhir pekan di kawasan Puncak.
Di sejumlah tempat-tempat wisata seperti misalnya Taman Safari Cisarua juga sudah mulai dipadati oleh pengunjung sejak malam tadi.
Jadi sebenarnya tidak perlu dikhawatirkan begitu.
Di sisi lain tentu saja ada dampak atau imbas yang kemudian ditimbulkan akibat adanya kejadian longsor atau pergeseran tanah di kawasan Puncak Pas, Cianjur, Jawa Barat.
Ada pengalihan arus lalu lintas, betul.
Kalau kemudian dari arah Jakarta ingin menuju ke Cianjur bisa melalui jalan alternatif seperti melalui Cibubur, Cileungsi, Jonggol.
Kemudian keluar di Cisauk begitu ya sepanjang.
86 km.
Kemudian dari arah Cianjur ingin menuju ke Jakarta bisa melewati kawasan Jonggol.
Itu yang kemudian harus diperhatikan oleh para warga ibu kota yang mungkin ingin mengarah ke arah Cianjur.
Sementara itu kalau kita berkaitan bagaimana dengan penanganan pasca longsor.
Kami memantau, tadi kami juga sempat mengonfirmasi juga kepada Kasat Lantas Polres Bogor.
Menyatakan sebenarnya sampai dengan hari ini penanganan pasca longsor masih terus dilakukan.
Bahkan sejak hari Rabu malam.
Sesaat setelah longsor terjadi pada pukul 9 malam, sejumlah alat berat dari Kementerian PUPR juga sudah berjaga-jaga di situ.
Untuk mengamankan material longsoran ya, baik berupa tanah maupun batu yang berada di kawasan Puncak Pas begitu.
Di sisi lain kalau kita bicara soal bagaimana impact dari pergeseran tanah ya atau longsor di kawasan Puncak Pas.
Kita tahu meskipun tidak ada korban jiwa, tapi ada 3 bangunan yang terdampak.
Salah satunya adalah hotel begitu.
Tapi sejauh ini kita masih menunggu bagaimana kemudian perkembangan atau statement resmi dari Kementerian PUPR.
Kapan kira-kira penutupan jalan ini sudah bisa dibuka lagi?
Dan di wilayah longsoran saja itu ada sekitar apa ya, bisa dikatakan sekitar 4 km panjangnya yang ditutup.
Dan kendaraan roda 2 masih bisa melintas di situ.
Jadi kita akan masih menunggu seperti apa kemudian langkah yang akan dilakukan baik kementerian maupun pihak-pihak yang terkait untuk penanganan pasca longsor.
Kembali ke studio, Prabu Hanum.
Baik, terima kasih Miladia Rahma atas informasinya.
Jadi untuk pemirsa di rumah, walaupun ini long weekend ya, dan juga punya tujuan untuk ke Puncak Pas misalnya.
Mungkin lebih baik coba dialihkan dulu saja jika memang tidak terpaksa ya.
Karena daripada nanti juga ada hal-hal yang tidak diinginkan kan.
Jadi susah di jalan ya.
Iya, betul, betul.